Lepas dari beragam kontroversinya, uji coba penghapusan jalur 3 in 1 di Jakarta sudah berlangsung 3 hari.
Namun Pemprov DKI Jakarta belum bisa memutuskan kebijakan yang akan mengganti aturan 3 in 1 ini.
Kenapa evaluasi butuhkan uji coba 2 minggu? Karena baru bisa lihat.
Biasanya 2-3 hari kan orang pada masuk dulu nih.
Nanti terjadi keseimbangan. Sekarang kan kita lihat jalan-jalan arteri sekitar kan kosong.
Nanti orang akan mulai pakai Waze, nanti mulai nyari-nyari, makanya kita butuh 2 minggu.